Kamu kenapa, Nok?
Harusnya kamu minta tolong sama papa.
Mau sampai kapan, Pak? Aku minta tolong terus.
Papa sama mama kan gak akan selalu ada buat aku.
Kamu tenang ya.
Besok jadwal kamu ke dokter kan?
Nanti dokter akan tentukan terapi buat kamu.
Kamu bisa mulai belajar jalan.
Sekarang kamu siap-siap ya.
Karena kita mau pergi.
Mau ke mana sih, Pak?
Dari kemarin mama juga bilang.
Pakai rahasia segala.
Ya, nanti juga kamu juga akan tahu. Ya.
Sekarang kamu siap-siap.
Papa bantu kamu ke kamar mandi ya.
Gak usah, Pak, aku bisa sendiri kok.
Mama jalan aja masih begini.
Di rumah terus tuh mama bosen.
Tunggu, tunggu, tunggu. Stop dulu deh, stop dulu.
Enggak, sebenarnya ada apa sih?
Ada apa sih?
Dan kamu gak boleh mama keluar rumah.
Ada apa sebenarnya?
Masih trauma masalah kemarin.
Aku masih belum sanggup kehilangan mama sekarang.
Lagi pula kemarin kan.
Cuman kaki aja yang sakit.
Itu bukan kecelakaan biasa.
Dan itu bisa terjadi lagi.
Kamu kenapa sih, Mas?
Kok kamu buru-buru?
Iya, tadi tuh.
Al buru buru karena.
Khawatir mama keluar rumah.
Jadi dia berusaha.
Gak bolehin mama keluar.
Hari ini Om Baik dateng kan?
Aku mau siapin hadiah.
Hadiah apa, sayang?
Kamu kenapa sih, Mas?
Kok kamu buru-buru?
Iya, tadi tuh.
Khawatir mama keluar rumah.
Jadi dia berusaha.
Gak bolehin mama keluar.
Hari ini Om Baik dateng kan?
Aku mau siapin hadiah.
Ini berapaan, Pak?
Itu 5.000, Mbak.
Biasa 3.000 juga.
di pasar rp enam itu mbak

ini berapaan pak

ini rp lima

ini rp lima
ini rp lima

Ya ampun.
Lomboke beranang-beranang.
Daun beluntas sana enggak?
Belanja aja pakai ditemanin bodyguard segala.
Keren banget lo, Ki.
Ya.
ini berapaan pak
ini rp lima

ya sudah pasti
Tadi tuh Mas Al.
Aku kan tadi bilang toh kalau aku mau belanja sayuran di depan situ.
Terus langsung disuruh jagain sama bodyguard.
Namanya juga keluarga Sultan.
Enak ya kerja sama keluarga Sultan.
Beli sayur aja.
Bantuin ya. Set. Ah, pelan-pelan. Ya. Set. Ya. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Set. Dah, kejunya udah.
Sekarang tomat, tomat, tomat, tomat. Tomat. Satu-satu.
Satu lagi? Tiga. Oke, sebelah sini. Sebelah.
Sarapan, kok bikin sandwich lagi? Ini hadiah buat Om Baik.
Banget sih. Cus, Kok mama pergi sih? Ya. Kayaknya mama juga mau.
Mau deh dibikinin sandwich kayak begini dari Rena.

kali ya ya habis itu ini nih ini set terus ini ya ini ya nah kamu tadi sarapan bikin sandwich lagi
Ini udah dapat semuanya. Kiki mau pulang. Dadah, Pak. Matur suwun. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt.
That way. And guess you're

Long it hurts to watch.

sandwich kayak begini dari rena soalnya realmente mau bikin buat om baik

melewati papa nggak papa pulang duluan deh udah mbak biar kita temanin lagi mbak kesana mbak
ditemani lagi pak wah asyik juga nih punya bodycard ya udah kalau papa maksa ayo